Pakaian saya banyak.
Lemari yang paling gede aja udah gak muat.
Ini pakaian yang udah gak saya pakai.
Saya mau sumbangin ke orang susah.
Sumbangin aja, Kang, sama keluarga saya yang korban banjir di Balai Endah.
Sekeluarga hampir semua pakaiannya hilang.
Yang sisa kotor semua.
Desi udah beli pakaian baru.
Kang, ada telepon.
Seksi. Mana? Mana? Mana? Cari apa, Kang? Kamu bilang ada cewek seksi. Akang salah dengar. Tadi.
Saya bilang, "Kang, ada telepon."
Iya, Kang. Kirani mau belanja sama Imas, diantar Amin. Iya, Kang. Pengawalan. Iya.
Kirani mau belanja sama Imas diantar Amin pengawalan. Siap, laksanakan perintah pengawalan.
Saya bukan Joni.
Akang buka mata dulu.
Jadi nggak perlu nanya.
Nanti saya baru buka mata.
Tapi suaranya bukan suara Johnny.
Tapi suaranya bukan suara Iwan.
Saya tebak Jupri.
Tapi suaranya bukan suara Jupri.
Padahal saya tahu.
Tadi itu suara kamu.
Saya lagi nunggu Teh Kirani sama Imas yang lagi belanja.
Boleh saya numpang duduk di sini?
Pesen di situ.
Saya kira mau dipesenin.
Kan kita sama-sama kerja sama Kang Bahar.
Terus ini juga wilayah Kang Bahar.
Ini tempat sendiri.
Kalau mau ngopi, pesen sendiri.
Satu lagi buat siapa?
Kan saya juga mau.
Enggak segitu mah.
Silakan, Kang. Terima kasih ya, Ce.
Memangnya itu siapa?
Anak sama pembantunya Kang Bahar.
Lemari yang paling gede aja.
Udah gak muat.
Ini pakaian yang udah gak saya pakai.
Saya mau sumbangin ke orang susah.
Sumbangin aja, Kang, sama keluarga saya.
Yang korban banjir di Balai Endah.
Hampir semua pakaiannya hilang.
Yang sisa kotor semua.
Desi udah beli pakaian baru.
Boleh ya sumbangin sama saudara saya.
Makasih, Kang.
Iya.
Pakaian sumbangan dari Kang Komar.
Buat saudara saya.
Korban banjir di Balai Endah.
Pulang sekarang, Teh?
Baju saya dibawa si.
Tapi sekarang baju saya cuma tinggal yang ini.
ki nanti ke kampus dulu ya
mau nganterin tugas akhir
Papi.
Takut sendirian?
Biar kamu dianterin Ami.
Nggak usah.
Nggak usah.

Urusan kamu sama Sobarna udah beres.
masih sibuk tipu sana sini
Masih sibuk tipu sana sini.
Enggak.
Kalau saya ingat-ingat kasus kemarin.
Kamu itu punya bakat seperti artis sinetron.
Kalau kamu mau, saya punya kerjaan buat kamu.
Masih ada beberapa kepala.
Keluarga yang tidak mau menjual tanahnya.
Membuat mereka mau menjual tanahnya.